Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kayak gini sih? Siapa yang pukulin kamu? Mil, kamu cerita dong sama aku.
Kok kamu bisa kayak gini sih? Siapa yang mukulin kamu?
Mil, ayo dong Mil. Kamu tuh jangan bikin aku tambah khawatir dong. Ah.
Udah, ah, nggak usah.
Buat apaan uang sebanyak itu? Dan ya aku nggak punya dong, Mit.
Kalaupun ada, pasti.
Aku gunakan untuk modal.
Emang kamu butuh buat apa sih?
Kan segala kebutuhan Vino juga udah dipenuhi.
Tempat tinggal, makan Vino, pakaian dan segala macamnya.
Kamu tuh jangan marah dong.
Kalau emang kamu nggak bisa bantuin aku, nggak apa-apa kok, Mil.
Tapi ya kamu gak usah mojokin aku gitu dong.
Kamu bener. Uang kamu mendingan kamu pakai buat modal kamu aja.
Pada.
Wah, benar-benar klien yang potensial.
Kalau lu ambil deal ini, lu bakal didikte terus.
Dan itu bukan cara kerja lu, Milo.
Saya udah ada janji dengan Pak Ferry pagi ini untuk meeting.
Maaf Pak, Pak Ferry baru aja pergi meeting ke Bandung.
Mungkin besok dia balik lagi, Pak.
Tapi kok dia nggak konfirmasi ya?
Padahal saya udah bikin janji, Mbak.
Saya nggak tahu, Pak. Dia aja perginya dadakan, Pak.
Makasih deh.
Saya minta maaf karena tadi pagi ada urusan mendadak yang mengharuskan saya segera ke Bandung.
Jadi saya langsung berangkat ke Bandung. Sekarang pun saya masih di Bandung.
Kapan kita bisa memulai kontrak kerja kita?
Begini Pak, sebenarnya.
Sebelumnya boleh dong kalau saya memuji tunangan kamu.
Kamu tahu, Milo, tunangan kamu adalah seorang wanita yang
Luar biasa, dia menarik, dia cantik, dan dia punya karakter.
Milo benar-benar beruntung.
Pak Ferry, sebenarnya Alia itu bukan tunangan saya.
Tapi dulu kita pernah deket ya, begitu aja sih.
Maksud kamu Alia bukan tunangan kamu? Iya.
Bukan, Pak. Ya, mungkin dia cuma bercanda aja sama Bapak.
Maksud kedatangan saya tadi pagi ke kantor Bapak itu untuk...
Iya, kalau begitu saya adalah laki-laki yang beruntung itu.
Pak Milo, saya ingin sekali punya kesempatan untuk bisa makan malam bersama dengan dia.
Kamu bisa bantu saya, kan?
Kalau kamu ingin agar kontraknya segera ditandatangani.
Ayolah, comblangi aku dengan Alia.
Tapi dan ingat, Alia adalah jalan tol kamu kepada keberhasilan dan karir kamu yang berhasil ya.
Saya ada meeting lagi, jadi nanti setelah saya nyampe Jakarta saya akan kabari kamu.
Tolong kasih kabar saya dengan deal yang baik dengan Alia, ya.
Sialan banget itu orang.
Brengsek.
Dia pikir gue bisa sukses karena dia.
Gua nggak boleh pesimis.
Mengawali usaha itu emang kayak berjalan di kawat yang tinggi.
Harus konsentrasi penuh untuk bisa mencapai di titik ujungnya.
Tapi kalau udah kepentok masalah uang gini,
Siapa yang bisa bantu gue?
Maaf bang, tadi abang juga berhenti mendadak sih.
Nggak ngasih tanda.
Brengsek lu ya.
Lu ganti rugi atau muka lu gua pakai penyok, ha?
Ya bang, gue ganti deh bang.
Ganti ya. Buruan. Yang bener aja lo, masa segini?
Yang bener lo.
Gue udah gak ada duit lagi tuh, lihat dong.
Tapi ini kan dari Papa.
Mil?
Mil, Mil, kamu.
Yang.
Kamu cerita dong sama aku.
Siapa yang mukulin kamu?
Kamu tuh jangan bikin aku tambah khawatir dong.
Ah, udah, ah, nggak usah.
Mulai detik ini kamu gak usah sok khawatir sama aku.
Kamu tahu kan, tanpa kamu pun aku bisa berhasil.
Ya terserah deh Mil ya.
Terserah kamu tuh, kamu mau marah sama aku atau enggak gitu.
Tapi yang jelas aku ini pacar kamu, ya.
Dan aku tuh mau lihat pasangan aku tuh sukses.
Aku tuh bakal bahagia banget kalau pasangan aku bisa menyelesaikan masalahnya sendiri.
Kamu pengen aku bahagia.
Kamu jauh-jauh dari
Aku.
Aku tahu kamu tuh lagi emosi banget.
Tapi nanti di saat kamu udah tenang,
Aku yakin kamu pasti akan nyesel banget udah mengusir aku dengan cara seperti ini.
Aku nggak akan pernah menyesal, Al.
Aku yakin itu.
Dan aku juga gak akan menyesal.
aku juga nggak akan menyesal
Kalau aku harus putus kontrak sama Pak Ferry.
Emangnya kenapa, Mil?
Ini soal harga diri, Al.
Kamu harus tahu itu.
Kamu tahu kenapa Pak Ferry ngasih kita banyak kontrak?
Apa hubungannya sama aku?
Pak Ferry minta aku comblangin kamu dan dia.
Cemburu ya? Aku tuh senang kalau kamu cemburu. Berarti kamu tuh Al, siapa yang cemburu di sini? Aku nggak cemburu.
Kalau aku marah itu bukan artinya aku cemburu.